Muhammad Kenzi Alvaro Rabu siang asik bermain bersama teman-temannya di rumahnya di Kampung Tambun Permata,
Desa Pusaka Rakyat, Kabupaten Bekasi, Jawa Barat dengan didampingi ibundanya.
Anak keempat dari empat bersaudara ini terlihat ceria meski bobot badannya berbeda dengan anak-anak sebayanya.
Kenzi, balita 16 bulan yang menjadi viral lantaran berat badannya mencapai 27 kg ini.
Telah menjalani sejumlah tes kesehatan dari tim medis RSCM.
Hasil analisis dokter, Kenzi mengidap kolesterol berlebih.
Dan setelah ditangani oleh tim dokter, kini berat badan Kenzi turun 1 kg.
Ya badannya maksudnya kayak entengan gitu.
Maksudnya ada kemajuan gitu dah.
Maksudnya dia enteng aja kayaknya kalau bagi saya digendong, kan saya yang sering gendong.
Maksudnya nggak kayak kemarin-kemarin berat gitu.
Yang penting anak saya walaupun badannya gemuk, nanti juga dia bisa jalan gitu.
Tim dokter yang menangani Kenzi menyarankan agar pihak orang tua mengurangi pemberian susu kental manis dan juga susu formula terhadap Kenzi.
Meski telah kembali ke rumahnya, Kenzi tetap dalam pantauan tim medis rumah sakit dan menjalani pemeriksaan secara berkala.
Dedy Beben, Bekasi, Jawa Barat.